Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memperkirakan musim kemarau akan terjadi sampai September 2019.
Kemarau tahun ini diprediksi akan lebih kering dari tahun sebelumnya.
Sehingga masyarakat harus waspada terhadap potensi kekeringan.
Memasuki musim kemarau, sejumlah daerah di Indonesia mulai mengalami kekeringan dan krisis air bersih.
Dua hal itu menjadi isu yang marak terjadi saat musim kemarau.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi kemarau tahun ini akan terjadi sampai September.
Dengan puncaknya pada akhir Agustus 2019.
Berdasarkan pemantauan hari tanpa hujan atau HTH,
BMKG mencatat sejumlah wilayah di Indonesia pada dasarian 3 Juni 2019.
Sudah memiliki curah hujan rendah atau berkategori di bawah normal.
Wilayah ini meliputi Lampung, Pulau Jawa,
Bali, Nusa Tenggara Barat dan Timur.
Serta Sulawesi Tenggara.
Sesuai dengan prediksi BMKG.
2019 ini kemaraunya relatif lebih kering dibanding tahun kemarin.
Sehingga yang wilayah tahun kemarin mengalami kekeringan.
Mestinya harus bersiap lagi.
Karena hujan kita memang akan sedikit lebih kering dibanding tahun sebelumnya.
Secara umum memang periode kemarau ini sebenarnya musim biasa ya bagi Indonesia.
Namun demikian di tahun 2019 ini.
Kita memang di skala global ada mengalami gangguan.
Meskipun El Nino-nya skala lemah.
Dan El Nino ini akan berdampak ketika di musim kemarau.
Akan semakin mengurangi curah hujan di musim kemarau.
BMKG juga melakukan pemantauan hari tanpa hujan di DKI Jakarta.
Berdasarkan pemantauan HTH sampai dasarian 3 Juni,
Kawasan Jakarta Utara berstatus siaga kekeringan.
Karena HTH yang panjang, yakni 21 sampai 30 hari.
Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara.
Warga mengaku sudah lebih dari sebulan tidak merasakan hujan.
Warga juga mulai kesulitan mendapatkan air bersih.
Karena kondisi sumur yang tidak bagus.
Membeli air menjadi harapan saat kekeringan melanda.
Susah, susah. Kita harus beli satu pikul 5.000.
Jadi kalau satu jerigen itu isinya 20 liter.
Itu harganya 2.000.
Kalau air sumur ya kita bareng-bareng.
Kalau lagi ada, tapi jarang ada juga.
Biasa sampai 3 hari juga kosong.
Kecuali hujan dia luber.
Air ledeng bedalah sedikit.
Ada agak berubah.
Kadang-kadang air sumur agak merah, agak-agak asing.
Kalau air ledeng kan bagus, bening terus.
Nggak ada perubahan.
Sementara, Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta.
Sudah siap jika kemarau ekstrim terjadi.
Di DKI Jakarta.
BPBD DKI terus melakukan monitoring.
Serta menyiagakan mobil tangki air bersih.
Bila masyarakat membutuhkan.
Pertama, kita berharap masyarakat.
Agar makin bijak menggunakan air.
Jadi hemat air, digunakan seperlunya.
Kemudian kami juga berkoordinasi.
Berkolaborasi dengan aparat setempat.
Untuk melakukan monitoring wilayah.
Manakala menemukan masyarakatnya butuh air.
Atau krisis air karena kekeringan.
Dia bisa menghubungi kami lewat.
112 atau lewat telepon langsung.
Dan nanti bisa di TL tindak lanjut oleh.
Bisa PDAM kirim tangki air.
Untuk air bersihnya.
Atau mungkin pemadam juga bisa kita minta bantu.
Suplai air, untuk kebutuhan MCK dan sebagainya.
Indonesia pernah mengalami pengalaman buruk El Nino pada 2015.
Kemarau panjang dan kekeringan ekstrim terjadi di beberapa tempat.
Diharapkan fenomena ini tidak akan terjadi lagi.
Langkah antisipasi baik dari masyarakat dan pemerintah.
Juga harus disiapkan di berbagai sektor.